Aku dan tangan aku yang super bersih dan suka mani pedi ini. Ya kan? Wadaw, orang.
Aku nggak sengaja, siapa yang iri? Udah dong, Putri, Kaila, kalian jangan ribut terus. Nanti.
Jadi-jadi tuh telur asinnya. Fahim tuh? Fahimna, Ustazah. Yaudah ya.
Kau tak perlu harta untuk jadi sempurna. Permata indah.
Hanya di dalam.
Oke, turun. Yo, turun yuk, pelan-pelan, awas. Hati-hati, hati-hati. Ayo sini kumpul semua, kumpul semua. Sini, sini. Ah, assalamualaikum Pak Usman. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Ustadz Fahri. Ustadz Fahri, itu Ustazah Jihan.
Selamat datang Pak Ustadz di peternakan saya.
Ustadz, saya serahkan peternakan bebek saya.
Ke Pak Ustadz untuk memberikan pelajaran tentang peternakan bebek. Ya, alhamdulillah.
Terima kasih Pak Usman atas kepercayaannya. Saya mau minta izin dulu nih.
Oh iya, Mau absen santri-santri saya ya.
Bentar ya, Ustadz mau absen dulu ya. Oke, udah aman semuanya ini lengkap.
Loh. Loh, Ponakan saya mana? Kenapa, Ustadz?
Oh, yang mentek itu, yang bantet itu ya? Iya.
Jangan aku takutin ah. Oh, jatuh jatuh. Aduh, gimana dong? Astagfirullah, Sobri. Kamu nggak boleh seperti
Itu dong, Ustadz Musa.
Saya tenang aja ya. Yang lain juga tenang ya.
Siapa tahu Dodi tertinggal di pesantren, nggak ikut sama rombongan.
Nanti saya coba telepon ke pesantren. Ya, Ustadz.
Ustazah, ini telepon saya pakai aja. Ini model paling baru.
Bahkan pabriknya aja belum ngeluarin saya punya loh.
Astagfirullah, Ustadz Musa. Emang kayak gini asli orangnya?
Suka ria gitu ya, suka pamer.
Ingat, di atas langit masih ada langit.
Nggak boleh loh kayak gitu.
Jazakumullah Ustadz. Saya pakai handphone saya sendiri aja.
Apa Mas? Dari

Aduh.
Oh, jadi ini nih pelakunya.
Pak De.
Odi.
Makanya jangan banyak tingkah, akhirnya tinggal rombongan.
Ini pikirannya ngelebok aja.
Ngelebok apa sih, Pak?
Makan, Pok, makan.
Sekarang ini, positif kan tahu.
Nih. Udah punya.
Anterin aja dah. Oh iya. Ih.

Ayo. Kandang bebek. Ayo. Ayo. Bismillah. Aduh, aduh, aduh. Pak. Di bawah kan nih? Nggak usah deh. Aduh.
Aku yakin kok Dodit itu pasti ketinggalan di pesantren dan sekarang bersama Pak D. Gak usah khawatir.
Lagian dari tadi kita nggak dengar suara jatuh kok. Kalaupun jatuh pasti kan bunyi. Jeblok. Iya ya, kayak sekantung jagung.
Kalau gitu saya akan pasrah sama Allah.
Bahwa memang Dodit pasti ada di pesantren dan dijaga oleh Pakde.
Yaudah kalau gitu sekarang kita bagi kelompok aja langsung ya, kelompok.
Santriwati sama Ustazah benar ini kelompok santriwan sama Ustadz Musa dan juga Ustadz.
Fahri. Dan tugas pertama untuk santriwan adalah mengumpulkan telur bebek. Nah, untuk semua.
Santriwati ikut Ustazah ya. Kita akan menyiapkan bahan-bahan untuk pembuatan telur asin.
Terima kasih. Oke. Ya, pokoknya kita harus dapetin telur bebek banyak-banyak mungkin. Karena kamu tahu kan, aku.
Paling suka banget sama yang namanya telur. Betul tenan, kata si Moku.
Kamu tangkap dong sekarang, masuk. Tuh, kamu dengarkan kata dia. Kalau telur bebek.
Berarti kita harus ambil.
Bebek ya, supaya kita menang. Iya dong. Iya dong. Ya udah, kamu nggak bisa.
Oke. Santai, santai, oke. Tuh, tuh, tuh. Keranjang. Lumayan nih buat nangkep bebek. Nah, iya. Belum. Wow.
Apaan sih, orang aku duluan yang ngambil, nggak jelas kamu ngambil-ambil aja. Enak aja.
Kita itu lebih membutuhkan keranjang ini biar kita ngambil telur bebek itu, ya enggak? Biar lebih banyak kita dapatnya, ya enggak? Aku aja. Ini.
Segala gimana sih? Nggak bisa sharing apa? Semua tuh gara-gara soblok, Ustaz. Udah. Tuh lihat tuh, huh? Bebeknya apa ada takut begitu? Ah, itu.
Bisa ngomong tau gak dia?
Sharing, harus tertib, nggak boleh ribut lagi. Kalau nanti kalian ribut lagi dan telurnya nggak dapet, kita tuker.
Aja ya. Nah, bebeknya di luar, kalian di kandang. Pokoknya harus sesuai dengan kata-kata Ustadz Musa yang baik.
Santun. Paham Tom? Dah, ayo kerjasama. Sabar aja, aku mau sabar. Buat aku. Anak-anak semuanya, kalau nggak ada abu gosok, kita bisa memakai batu.
Bata yang ditumbuk halus untuk pembuatan telur asin. Ah, Ustazah, nanti kalau misalnya tangan aku.
Kotor dan kasar gimana? Pokoknya aku pengen pakai abu gosok aja, Ustazah. Boleh kan? Walah, tika numbuk menumbuk.
Kok takut? Ya udah biar aku aja.

wajah orang rasuzel company
Udah dong, Putri, Kayla, kalian jangan ribut terus.
Nanti gak jadi-jadi tuh telur asinnya.
Fa inna, Ustazah.
Aku duluan, aku duluan. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ada yang kelupaan nih.
Ustadz Musa yang baik dan santun.
Belum memberikan satu tips dan trik buat kalian.
Wow, apaan tuh Ustaz?
Jadi gini, sebelum kalian cari telur bebeknya.
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
Ya. Wow, apaan tuh, Ustadz?
Yang pertama, ketika kalian mendapatkan telur.
Jangan lupa telur itu harus dilihat.
Wah, kayak meriksa uang palsu dong, Ustaz.
Telur itu dilihat.
Apakah ada yang retak atau tidak.
Apakah bentuknya lonjong atau kotak?
Apakah ada isinya atau tidak?
Emang ada telur bentuknya kotak?
Selain kotak, warnanya hitam putih lagi.
Setelah kalian selesai mengambil telur telur bebek ini.
Pintunya jangan lupa ditutup lagi.
Ntar kalau pintunya kebuka mulu.
Bebeknya pada kabur.
Yang punya marah terpaksa deh kalian Ustadz ganti nama bebek.
Ngerti semuanya ya? Ya dah, assalamualaikum. Ayo.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.